Kita semua beli air di supermarket.
Sampai akhirnya aku mengidolakan seseorang di perbola volian.
Kalau Indonesia berada di atas Thailand dalam event ini.
Selain Bali, sistem ini diterapkan di Riau, Kalimantan Selatan, Bangka Belitung,
Saya masih berharap bahwa mungkin bukan berharap, tapi menghayalkan begitu bahwa ia sebenarnya baik-baik saja.
Kemudian juga peran aktif masyarakat untuk memberantas judi online ini.